Belasan miniatur kapal nelayan Minggu siang saling beradu kecepatan.
Dalam lomba balap yang digelar di pesisir selatan Trenggalek.
Lomba ini digelar sebagai pengisi waktu luang para nelayan di saat sepi tangkapan.
Sekaligus mengasah kreativitas para nelayan.
Lomba balap miniatur kapal nelayan ini digelar di Pelabuhan Perikanan Nusantara.
Prigi, Kecamatan Watulimo, Kabupaten Trenggalek.
Dalam lomba ini, seluruh kapal yang dilombakan merupakan miniatur kapal selerek khas nelayan Pantai Perigi.
Untuk menggerakkan dan mengendalikan, masing-masing kapal telah dilengkapi dengan motor listrik serta remote control.
Yang menarik, seluruh miniatur kapal yang dilombakan adalah buatan peserta sendiri.
Kalau persiapan bikinnya sendiri, untuk harganya kapal itu mungkin paling lama ya sekitar 1 bulan lah. Untuk mesin kurang lebih sekitar 2 jutaan lah.
Kalau mesin. Kalau bodinya sekitar berapa?
Kalau body sekitar 100.
Keseruan lomba terlihat saat para nahkoda beradu keterampilan mengendalikan laju dan kecepatan kapal menggunakan remote control.
Sirkuit yang berkelok-kelok menjadi tantangan tersendiri bagi para nakoda.
Di mana beberapa kapal sempat.
Keluar dari lintasan dan salah arah.
Bahkan ada juga yang sampai tabrakan dan terbakar.
Kegiatan yang rata-rata diikuti oleh para nelayan lokal ini.
Sengaja dilakukan untuk mengisi kekosongan aktivitas selama musim sepi tangkapan ikan.
Tujuannya itu untuk mengisi waktu pada waktu nelayan vakum, nelayan tidak ada kegiatan, yaitu apa?
Yang kedua untuk meningkatkan ekonomi masyarakat.
Khususnya masyarakat ekonomi kreatif untuk menggali kreativitas masyarakat lokal.
Pihak panitia mematok biaya pendaftaran sebesar Rp100.000 per unit kapal.
Dengan hadiah yang diperebutkan berupa satu unit sepeda motor.
Fadli Rahmawan, Trenggalek.